Ini mungkin kamu sempat cerita ke teman atau gimana gitu.
Gak pernah sama sekali, Pa.
Kan papa juga yang larang Jess untuk cerita ke siapa pun.
Ya udah kalau gitu.
Jadi siapa yang kemarin nyariin Jesse?
Dan dari mana orang itu tahu Jesse ada di sana?
Tahan sebentar ya.
masakian pak zach
makan aja dong
stes tanya kan
gak ada tokoh ya
mau mokun dia aja
Ma.

Apa sebelumnya Bu Andin terjadi benturan?
Gak ada, Dok, tapi ini sakit banget, Dok.
Saya lihat jalan rahimnya dulu ya.
Saya mohon selamatkan istri dan anak saya.
Kita makan udah dua kali.
Sarapan, makan siang.
Tapi Jessy kok belum ada tanda-tanda balik ke sini ya, Sa?
Kayaknya dugaan saya bener deh.
Jessy tuh kayaknya diculik.
Apa kita lapor polisi aja ya, Neng?
Punya kenalan orang dalam.
Eh, buruan pinjem handphone suster deh.
Ada apa Elsa, Neneng?
Ya, saya boleh minjem handphonenya sebentar nggak?
Sebentar aja, darurat soalnya.
Ya mau polisi, mau FBI.
Gak apa-apa deh.
Soalnya saya khawatir Jessica dari semalam belum.
Pulang, takutnya dia diculik.
Elsa, Neneng, kalian nggak perlu lapor polisi.
Karena Jessica dalam keadaan baik baik saja.
Dan sudah di tempat yang aman.
Tempat yang aman di mana?
Mulai sekarang Jessica sudah tidak tinggal di sini lagi.
Ya sudah, kalau gitu dokter pergi dulu.
Iya.
Dok. Hah? Kok Jessy
Nggak bikin farewell party dulu sih?
Kan harusnya kita perpisahan.
Lagian kan kita udah janji katanya mau together forever here.
Tapi kok dia malah pergi sih?
Terpaksa saya nggak ke kantor hari ini.
Ini semua karena harus pura-pura sakit di depan Jesse.
Halo bos, gawat bos. Tadi Aldebaran lihat saya bos. Gimana? Tadi mobil saya mau

Di masjid yang sama, Bos, sama saya. Terus dia ngejar saya. Dan untung.
Saya berhasil lolos, Bos.
Bodoh banget kamu.
Eh, kalau sampai kamu ketangkap lagi.
Gak akan saya repot-repot bebasin kamu.
Suaminya Bu Andin?
Silahkan masuk, Pak.
Dokter mau bicara.
Gimana Bu Andin keadaannya?
Udah mendingan, dok.
Tadi sih sakit banget.
Apa Bu Andin tadi melakukan kerjaan berat?
Atau Bu Andin lagi stres, Pak?
Bayinya sih gak apa-apa.
Cuma posisi bayinya aja agak turun.
Tapi aman kan ya, Dok, ya?
Untuk sekarang tidak apa-apa.
Tapi setelah ini.
Bu Andin harus banyak berhati hati.
Tidak boleh kecapean dan tidak boleh stres.
Karena kandungan yang turun.
Bisa menyebabkan bayi terlahir prematur.
Untuk malam ini.
Bu Andin istirahat di rumah sakit aja ya.
Bed rest, masukin bed rest di rumah sakit.
Nanti saya kasih vitamin dan belt penyangga perut.
Untuk menjaga posisi bayi.
Terima kasih banyak.
Gue mendingan ke kantor aja.
Daripada di rumah.
Yang ada makin parah.
Kat, aku boleh masuk nggak?
Masuk aja, Kak.
Mau ke kantor?
Katanya hari ini nggak mau kerja.
Ya harusnya kan hari ini emang priwet.
Tapi kan cancel juga.
Ya jadi aku ke kantor aja.
Oh iya, aku pengen nanya deh sama kamu.
Kamu tuh lagi kenapa sih sama Randy?
Ada yang gak beres aja.
Gak kenapa-napa kok, Kak.
Soalnya dari semalam.
Aku tuh ngerasa kamu kayak aneh gitu.
Perasaan kakak aja kali.
Kak, kayaknya aku harus berangkat deh.
Ya, berangkat dulu ya.
Makasih ya.
Mungkin Catherine belum mau cerita kali ya.
Ya udahlah, gak usah dipaksa.
Ayo sayang, silakan masuk.
Nih, aku tadi minta tolong mbaknya buat bikinin Bapak air jahe biar badan Bapak lebih enak.
Pak, kalau begitu saya ke belakang dulu ya.
Sini deh sebentar.
Papa mau nanya sesuatu.
Ada cerita-cerita ke teman kamu tentang.
Keberadaan kamu ada di
Sempat cerita ke teman.

Ya udah kalau gitu. Jadi, siapa yang kemarin nyariin Jesse? Dan
Dari mana orang itu tahu Jesse ada di sana? Ini mencurigakan.